Selamat siang, Anda menyaksikan Gomudik Update bersama saya Yudi Yudawan.
Informasi terkini lalu lintas jelang Lebaran kami hadirkan untuk Anda.
Diduga akibat remblong, bus pengangkut pemudik terjun ke jurang di Jalan Raya Banyeman Karangreja, Purbalingga, Jawa Tengah, Sabtu dini hari tadi.
Akibat kecelakaan ini, 4 penumpang meninggal dunia serta 39 penumpang lainnya luka-luka.
Peristiwa yang menimpa bus Rosalia Indah jurusan Jakarta Yogyakarta ini terjadi pada pukul 3 dini hari.
Di Jalan Raya Banyeman, Kecamatan Karangreja, Purbalingga.
Bus yang mengangkut 45 penumpang ini terjun ke jurang sedalam 10 meter.
Sebelum terjun ke jurang, bus sempat menabrak pembatas jalan, tiang listrik, dan pohon.
Tiga jenazah dibawa ke RSUD Purbalingga, sedangkan satu jenazah dibawa ke Rumah Sakit Nirmala Purbalingga.
Polisi masih menyelidiki penyebab pasti kecelakaan ini.